Menyaksikan Breaking News CNN Indonesia, pengundian nomor urut Capres dan Cawapres. Kita langsung bergabung ke kediaman Prabowo Subianto di Kertanegara, Jakarta. Kita lihat rombongan Prabowo baru saja.
Meninggalkan kediaman Prabowo Subianto dari Kertanegara, Jakarta Selatan, nampaknya menuju ke gedung KPU di Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Bonjol, Jakarta Pusat, tepatnya di gedung KPU. Dan sesuai informasi yang kami terima, nanti Prabowo sendiri akan menemui para simpatisannya di sekitar Graha Mandiri yang ada di sekitar gedung KPU juga di kawasan Imam Bonjol, Jakarta Pusat. Memang telah dikondisikan atau diatur sedemikian.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Gambar kecil yang Anda lihat di layar kaca Anda adalah gambar di Tugu Proklamasi, di mana para pendukung Joko Widodo dan Kiai Haji Maruf Amin tengah berkumpul untuk melakukan selebrasi.
Selebrasi sebelum nantinya Presiden Joko Widodo dan Kiai Haji Maruf Amin akan menuju ke gedung KPU Jakarta. Dari jadwal sendiri bahwa
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Berputar di Bundaran Hotel Indonesia sebelum menuju ke Jalan Imam Bonjol. Dan kalau dari gambar yang Anda lihat di kanan bawah layar kaca Anda itu adalah rombongan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Mobil yang di sebelah kanan Anda lihat adalah mobil pejabat tinggi negara, mungkin dari salah satu ketua umum partai yang mendukung dan mengusung Prabowo dan Sandi. Kalau kita lihat memang ada satu orang pejabat.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Berada di layar kiri Anda. Ya, kita juga masih lihat kondisi Ya, ini kita lihat rombongan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno masih mencoba menerobos kemacetan Jakarta dan masih berada di kawasan SCBD. Kita lihat sudah menuju ke samping Polda Metro Jaya nampaknya. Ya, kita lihat di sebelah kiri Anda. Kalau di sebelah kanan layar Anda kita lihat rombongan
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Ke Bundaran Hotel Indonesia. Oke. Oke, kita masih menantikan kedatangan dua pasangan calon presiden dan calon wakil presiden.
Untuk melakukan pengundian nomor urut di gedung KPU.
Namun kita akan menuju ke gedung KPU.